Informasi soal perdagangan satwa langka sekarang.
Keberadaan satwa langka semakin terancam karena permintaan pasar yang besar.
Tak hanya untuk dipelihara, satwa langka juga banyak dibeli untuk dikonsumsi.
Ya, dan misalnya hewan kukang yang kini ternyata marak diperdagangkan di Pekanbaru, Riau.
Selain mengambil daging dan kulitnya, pembeli juga ternyata membuat minyak dari hewan ini sebagai obat-obatan tradisional.
Atau praktek yang biasanya disebut sebagai praktek klinik ya.
Berikut adalah bagian kedua dari laporan produser lapangan Ricky Danu di Pasar Hewan Pekanbaru Riau.
Cecep Rifana Setia alias Ki Wirawindu Aji dibekuk kepolisian daerah Riau pada 26 Februari 2016.
Ia disangka memperdagangkan minyak yang diambil dari satwa dilindungi kukang.
Tersangka Cecep memasarkan minyak kukang lewat dunia maya.
Tersangka CRS alias Ki Wirawindu Aji memperdagangkan minyak yang diklaimnya sebagai ekstrak kukang.
Melalui forum jual beli secara online.
Per botol ukuran 10 ml, dia jual seharga 1,5 juta rupiah.
Minyak tersebut digunakan untuk tujuan klenik.
Sang pedagang mengklaim minyak ini dapat digunakan untuk pemikat lawan jenis.
Cecep mengklaim minyak kukang yang ia jual berasal dari Pulau Kalimantan.
Menurut Polda Riau, ini adalah modus baru dalam perdagangan satwa dilindungi.
Polda Riau masih membutuhkan waktu untuk memastikan apakah minyak yang diperdagangkan.
Tersangka benar-benar terbuat dari kukang.
Pedagang kukang di Pasar Palapa menyediakan jasa potong kukang.
Dengan tarif 1,5 kali lipat harga kukang hidup.
Foto ini saya dapat dari seorang narasumber yang meminta namanya tidak disebutkan.
Menurut dia, foto ini diambil di Pasar Palapa.
Dalam foto ini tampak seorang laki-laki.
Memungut kepala kukang yang dibuang begitu saja.
Di Pasar Palapa, kukang tak hanya diperjualbelikan untuk dipelihara.
Tapi juga diperjualbelikan untuk tujuan klenik dan obat-obatan tradisional.
Para pembeli jenis ini hanya membutuhkan daging, kulit, dan tulang satwa dilindungi kukang.
Sementara kepala dan jeroannya dibuang begitu saja.
Di tangan saya adalah salah satu potongan kepala kukang.
Yang dipotong untuk tujuan klenik tersebut.
Kepala ini dibuang begitu saja.
Mohon maaf jika ini terlihat tidak nyaman.
Tapi ini adalah salah satu bukti bahwasanya kukang memang dibantai di Pasar Palapa Pekanbaru.
Potongan kepala kukang ini sekarang ada di tangan Polda Riau.
Dan akan dijadikan bahan bukti untuk penyidikan kasus perdagangan ilegal satwa dilindungi.
Pembantaian kukang untuk dijadikan obat tradisional dan praktik klenik.
Adalah sebuah peningkatan ancaman bagi kelestarian satwa ini.
Ya itu tadi, karena permintaannya berarti kan lebih bervariasi.
Tadinya untuk yang kita tahu hanya untuk peliharaan saja.
Ternyata ada fungsi lain, fungsi lain kukang bagi manusia dalam konotasi negatif ya.
Jadi ternyata bisa, ternyata orang juga mau untuk dipakai obat.
Orang juga mau untuk dipakai minyak pelet.
Itu akan lebih membahayakan lagi.
Sekali ada permintaan, tadi perdagangan terus-terusan.
Padahal dari sejak perburuan ke perdagangan,
Kukang tuh udah banyak yang mati di jalan gitu.
Otomatis efeknya akan seperti bola salju terus, terus, terus.
Itu lebih berbahaya lagi.
kukang dilindungi undang undang nomor lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang konservasi sumber daya alam dan keragaman hayati.
Memiliki dan memperdagangkan satwa ini dalam keadaan hidup ataupun mati.
Merupakan kejahatan lingkungan.
Riki Danu, Pekanbaru.
Ada-ada saja ya, Vito.
Ini semua ilegal nih, praktek perdagangan satwa yang ilegal.
Mudah-mudahan bisa segera tuntas.
Sesaat lagi kami hadir dengan mobil tercepat yang juga lakunya.
namanya yang namanya cepat
Ya, Lamborghini Centenario persisnya.
Dan harganya juga luar biasa mahalnya.
Setelah informasi berikut ini dalam CNN Indonesia News Report.